Saudara, kita beralih ke informasi lain.
Akibat meningkatnya aktivitas Gunung Ruang,
Evakuasi terhadap warga Pulau Tagulandang.
Kabupaten Sitaro terus dilakukan.
Sekitar 3.000 warga Pulau Tagulandang
Telah dievakuasi pasca erupsi Gunung Ruang.
Tak terkecuali para warga lansia.
Polda Sulut juga melakukan pembersihan jalan.
Yang kerap dilalui oleh warga.
Di radius 7 km dari kawah utama. Kami memonitor semua.
Pengungsi yang akan dievakuasi ke Manado. Jadi pengungsi akan dievakuasi ke Manado.
Menggunakan kapal perintis, menggunakan kapal komersil, kami kawal agar supaya nanti tidak terjadi hal-hal yang diinginkan di jalan. Kalau dengan ada kehadiran kami kan.
Dan tidak terjadi hal-hal yang mungkin tidak kita inginkan bersama.
Misalnya berdesak-desakan yang akan mengakibatkan.
Hal yang fatal terjadi.
Hingga Jumat pukul 18 waktu Indonesia Tengah.
Perpanjangan penutupan operasional bandara dilakukan.
Karena masih ada sebaran debu vulkanik.
Serta mempertimbangkan status Gunung Ruang.
Yang masih level awas.
Pihak bandara juga fokus melakukan pembersihan.
Dengan melibatkan 14 unit mobil pemadam kebakaran.
Hasil rapat koordinasi AP1.
Otoritas Bandara Maskapai Penerbangan Airnav Indonesia.
Memutuskan untuk memperpanjang kembali 20.
Sampai dengan pukul 18.00 WITA.
Angkasa Pura I sendiri sudah berupaya.
Untuk tetap melakukan penyemprotan dari sisi airside.
Dibantu dengan damkar dari Pemkab Minut.
TNI AU dan
TNI AL supaya tetap clear dan clean dari sisi udara.
Karena memang abu masih turun.
Sampai anginnya ke arah bandara.
Dari Kepulauan Sitaro, Sulawesi Utara.
Apakah erupsi Gunung Ruang masih kembali terjadi?
Karena terakhir kita mengetahui bahwa statusnya awas.
Francisco dan juga saudara, untuk
Aktivitas sendiri untuk Gunung Api Ruang.
Dan statusnya sampai dengan siang ini.
Pihak PVMBG belum juga menurunkan status.
Karena melihat dari pengamatan visual instrumental.
Di mana masih terjadinya kegempaan.
Khususnya vulkanik dangkal dan vulkanik dalam.
Di mana menurut pihak PVMBG ini.
Masih ada potensi untuk erupsi lagi.
Karena melihat adanya aktivitas magma.
Memang untuk Gunung Api Ruang sendiri.
Itu sudah kosong karena dua desa masyarakatnya.
Sudah dievakuasi ke Pulau Tagulandang.
Dan dampak dari letusan gunung api ruang ini.
Yang terjadi Selasa 30 April yang kedua kemarin itu.
Memang cukup besar dan dampaknya semakin meluas.
Kami juga memantau bahwa sepanjang daerah pesisir.
Yang saat ini saya melaporkan di Kelurahan Bahoi.
Ini ribuan rumah warga ini terdampak.
Dan sesuai data dari pemerintah setempat.
Sebanyak 3.041 rumah warga ini dikategorikan rusak.
Baik rusak berat, sedang maupun rusak ringan.
Dan saat ini pemerintah mencoba untuk menghitung kembali.
Data-data dan nantinya warga ini akan mendapat bantuan.
Lewat pemerintah khususnya untuk penggunaan rumah.
Untuk listrik ini masih padam karena PLN.
Berada di radius 7 km yang dilarang.
Suasana jalan ini akan sangat gelap.
Sinyal pun masih lemah di daerah ini.
Khususnya untuk listrik dan juga komunikasi.
Tadi akan Anda sempat katakan bahwa ribuan rumah warga ini terdampak.
Apakah sekitar setidaknya informasi terakhir yang kami dapatkan ini
Dan kalau sudah, bagaimana untuk kondisi mereka saat ini?
Apa kemudian yang masih diharapkan pengungsi bantuannya?
Pemerintah juga merilis data terbaru siang ini.
Di mana jumlah 3.000 ribuan yang kemarin ini dirilis hari ini.
Bahwa ternyata pasca atau per hari ini kapal keluar itu.
Sudah meningkat menjadi 4.693 warga.
Yang sudah keluar dari Pulau Tagulandang.
Nah, warga yang keluar ini kemudian dibawa ke Kota Bitung.
Manado, Likupang dan juga Pulau Siau.
Di sana nantinya pemerintah Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Berkomunikasi dengan pemerintah provinsi.
Lewat pemerintah provinsi akan berkoordinasi dengan pemerintah.
Ada di kabupaten kabupaten yang ada tempat pengungsian.
Nantinya lewat ini pemerintah akan menyalurkan bantuan.
Bagi warga yang berada di shelter di tempat pengungsian.
Dan untuk Pulau Siau sendiri, ibu kota Sitaro saat ini.
Namun sekian ratusan atau ribuan warga yang kesan ini.
Umumnya tinggal di rumah kerabat dan belum banyak yang tinggal di.
Di titik pengungsian yang disediakan pemerintah.
Baik, masih ada kemudian warga yang mengungsi ke kerabat terdekat.
Namun untuk situasi terkini juga untuk status gunung apinya.
Jufri Kasulambe melaporkan langsung dari Sitaro, Sulawesi Selatan.